Ada sebuah video menunjukkan kondisi pembangkit nuklir Zaporizhzhia di Ukraina yang hancur setelah mendapatkan serangan dari Rusia pada Jumat.
Serangan ini menimbulkan kekhawatiran akan terjadinya bencana seperti yang ditimbulkan oleh peristiwa Chernobyl pada 1986 lalu.
Menurut otoritas Ukraina, ditemukan kerusakan pada kompartemen reaktor namun tidak mempengaruhi keamanan dari unit tersebut, sehingga masyarakat tidak perlu panik.
Saat ini pasukan Rusia telah berhasil merebut dua pembangkit listrik tenaga nuklir di Ukraina dan menargetkan satu pembangkit listrik tenaga nuklir Yuzhnoukrainsk yang berjarak 120 km di utara Mykolaiv.
Video ini juga menunjukkan kendaraan militer Rusia di depan balai kota Enerhodar, Ukraina.